Kemarin gak cukup buat kamu. Kata-kata mama itu gak ada.

Sudah sampai ya, Bu? Makasih ya Pak Randy udah anterin saya.
Siap, Bu. Semoga lancar ya, Bu. Amin. Hai Andin, aku udah landing.
Jakarta ya. Pak Randy, nanti nggak usah jemput saya ya, nanti saya pulang.
Sendiri. Soalnya saya juga ada urusan. Ah, tapi Bu, Pak Al minta saya buat nungguin Ibu sampai pulang.
gak mungkin juga al jemput aku
Lah, aku nggak dijemput sama Al. Nggak mungkin juga Al jemput aku. Aku dijemput sama teman aku kok.
Oh iya, by the way nanti kita mau ketemu jam berapa ya, Andin?
Aku udah gak sabar banget mau ketemu sama kamu.
Gimana kalau misalkan kita ketemuan 2 jam lagi?
Ya udah kalau gitu.
Nanti aku kabarin ya.
Tapi aku boleh minta tolong gak sama kamu?
Tolong jangan kasih tahu Mas Al ya kalau kita ketemuan.
Loh, emangnya kenapa?
Kok kamu kayak khawatir gitu sih?
Sampai-sampai Al nggak harus tahu kalau kita itu mau ketemu.
Enggak, bukan gitu.
Ya, aku cuma pengen lebih kenal kamu aja, lebih akrab.
Quả.
Gak enak kan kalau misalkan ada laki-laki.
Ya udah kalau gitu sampai ketemu nanti ya.
kok aku masih aja gak tenang ya
Kok aku masih aja gak

Kepikiran soal Nino yang kemarin-kemarin nanya sama aku.
Mendingan aku coba ke rumah mereka aja deh.
Mama mau ke rumahnya Elsa dulu gak apa-apa ya?

Ya udah lama aja ternyata mama baru inget kalau mama tuh nggak ke sana.
Terus kalian silaturahmi ketemu sama orang tuanya Nino.
Oh iya ya, aku baru nyadar juga kita udah lama sekali nggak ketemu sama Besan.
Yaudah kalau gitu papa ikut deh.
Silaturahmi ya. Ayo.
Papa di restoran aja.
Restorannya jangan ditinggal terus dong, Pa.
Ya kan mumpung kamu lagi di sini, mendingan kamu di sini aja dulu.
Nanti biar Mama sampein salam sama Bu Chandra sama Pak Chandra dari Papa.
Ya udah, salamin ya.
Ya udah, aku pergi ya.
Kok dari kemarin kayak ada pikiran.
Apa ada sesuatu yang terjadi pas aku pergi kemarin?

Ali.
CCTV di restoran nyala semua.

Semua masih berfungsi dengan baik kok.
saya mau liat yang kemarin ya
iya pak mari silakan
Iya Pak, mari silakan.
Ya.
Sekolah yang rajin ya.
Papa berangkat kantor dulu.
Ma, aku langsung ya.
ada meeting soalnya
Berkas kontrak sama perusahaan Jerman kayak ketinggalan ya.
Kok gue langsung suruh bantuin lu bersih-bersih sih?
Kan biasanya gue suruh nganterin Rena.
Tapi gue disuruh bantuin lu bersih-bersih. Kenapa sih? Aneh ya, Pak Bos tuh.
Ya iya juga sih, Mbak.
Cuma kan kalau Mas Al udah ngasih perintah kan gak ada yang bisa ngebantah.
Sekalinya kita bisa ngebantah. Nah, kan dia langsung ngasih pandangan mautnya.
Oh, panjang umur baru diomongin.
Halo Ki, kamu sekarang ke ruang kerja saya ya.
Di atas meja kerja saya ada map warna kuning.
Kamu tolong bawa ke kantor saya pakai ojek online sekarang ya.
Oke, siap, Mas Al.
Kenapa demplon?
Mbak Mir, bukan nggak sayang ya.
Cuma abis ini Kiki tinggalin Mbak Mirna ya bentar ya.
Soalnya dapet tugas nih, tugas penting dari Mas Al.
Disuruh nganterin map yang ketinggalan.
Terus gue ditinggalin gitu sendirian.
Disuruh bebenah rumah sultan gitu.
Ya, siapa tahu kan.
Nanti Kiki bisa ketemu sama Mas Dulku di kantor.
Ya tak tinggal nggak apa-apa ya.
Iya, udah sana buruan.
Apa yang mereka bicarakan?
Kelihatannya mereka serius.
Aku yakin ini ada sesuatu.
Maaf Pak, ada lagi yang perlu Bapak lihat?
Enggak, itu aja, Lid.
Sebaiknya aku ke rumah Nino cari tahu.
Apa ada masalah besar di rumah tangga Elsa dan Nino yang mama sembunyikan dari aku?
Sampai jumpa lagi.